Pernyataan Presiden Joko Widodo yang menyebutkan ada aktor politik yang menunggangi unjuk rasa 4 November menuai kritik.
Kritik dilancarkan Wakil Ketua DPR Fadli Zon yang hadir dalam unjuk rasa 4 November lalu.
CNN Indonesia sempat merekam wawancara Fadli Zon di sela-sela unjuk rasa.
Presiden melakukan pembiaran ya dan seolah menjadi semacam perlindungan terhadap saudara Ahok yang jelas-jelas sudah melakukan pelanggaran hukum.
Apakah DPR akan memberikan tekanan begitu?
Saja, tentu saja. Saya kira gelombang masyarakat ini yang datang, saya kira dengan jumlah yang sangat besar menunjukkan bahwa hukum belum berjalan sebagaimana mestinya.
Dan ini akan menjadi preseden yang buruk gitu ya.